Ya, hari ini adalah batas terakhir pemberian tebusan kepada kelompok Abu Sayyaf.
Dan hingga Jumat pagi belum ada pergerakan dari pasukan gabungan TNI di Pangkalan Tarakan.
Yang sudah bersiap siaga sejak minggu lalu.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
Hari ini tepat tanggal 8 April 2016 atau batas akhir dari waktu yang telah disediakan oleh kelompok penyandra kelompok Abu Sayyaf.
Terhadap 10 warga negara Indonesia yang telah mereka sandra selama kurang lebih 2 minggu terakhir ini.
Hanya saja sampai saat ini belum ada instruksi dari pemerintah dan juga Panglima TNI.
Untuk menugaskan semua pasukan pemukul reaksi cepat yang sudah didatangkan ke kawasan Tarakan, Kalimantan Utara.
Sejak minggu yang lalu.
Beberapa pasukan juga saat ini masih melakukan aktivitas latihan di wilayah Tarakan ini.
Dan juga beberapa alutsista seperti pesawat Hercules, pesawat CN295 dan juga KRI yang ada di dermaga Lantamal 13 Mamburungan Tarakan.
Juga masih berada di sini.
Dan dari informasi yang saya dapatkan dari Kapendam 6 Mulawarman, yaitu Kolonel Andi Gunawan menyatakan bahwa
Sampai saat ini memang belum ada instruksi langsung dari Panglima TNI untuk melakukan pergerakan.
Hanya saja mereka menyatakan siap sedia jika suatu waktu pemerintah dan juga Panglima TNI menginstruksikan untuk melakukan pemberangkatan.
Baik itu ke wilayah perbatasan ataupun jika sudah mendapatkan izin dari wilayah ataupun otoritas Filipina.
Mereka akan bergerak ke wilayah Filipina.
Dan dari informasi yang saya dapatkan.
Saat ini sejak 4 hari yang lalu pasukan utama ataupun pasukan elit Filipina, yaitu AFP atau Armed Force of Philippines.
Sudah melakukan pengepungan terhadap Kepulauan Sulu yang mana disinyalir dijadikan sebagai tempat para kelompok Abu Sayyaf ini menyandra warga negara Indonesia.
Dan juga belasan warga negara asing lainnya.
Dan Indonesia sendiri sampai saat ini masih menunggu informasi terbaru mengenai keselamatan 10 warga negara Indonesia.
Karena memang mengingat hari ini adalah hari terakhir.
Pertahanan Indonesia Ryamizard Ryacudu juga belum bisa memastikan Indonesia dapat bergabung dalam operasi ini.
Karena selain adanya ganjalan konstitusi yang dianut oleh Filipina.
Di mana tidak boleh adanya armada militer yang masuk ke wilayahnya.
Keselamatan warga negara Indonesia juga masih diperhitungkan.
Karena jika nantinya pihak Indonesia mengirimkan pasukan militernya.
Hal tersebut dikhawatirkan akan dianggap sebagai ancaman bagi kelompok Abu Sayyaf.
Dan juga dikhawatirkan akan adanya korban jiwa baik dari militer dan juga dari warga negara Indonesia yang di sana.
Albi Pratama, Tarakan, Kalimantan Utara.